Sebentar lagi juga akan ada panggilan dari kantor polisi untuk semua.

Papa habis dari luar.
Belum mandi, belum bersih-bersih, masih kotor ya.
Tapi aku kangen.
Papa juga kangen sama Rena.
Tapi papa harus bersih-bersih dulu.
Papa mau tidur di kamar mama lagi kan?
Nanti papa tidur di kamar mama lagi ya.
Biar mama cepat sembuh.
Ya Allah, Din, Din.
Lu di mana sih, Din?
Anak-anak lo sampai sekarang nggak tahu.
Kalau lu sebenarnya diculik.
Dan gue khawatir banget sampai sekarang.
Dan gue gak bisa tidur, Din.
Aduh, aduh, anak-anak papa.
Sama Cus.
Papa lupa belum sholat.
Papa mau sholat dulu.
Kamu udah sholat belum?
Aku juga mau sholat bareng papa.
Askara pasti mau sholat juga.
Ya, kita salat bareng-bareng ya.
Eh, mau diajakin papa sholat tuh.
Ya ampun poninya.
Tuh, udah ajakin papa sholat tuh.
Sama bajunya sama kakak Rena ya.
Lengannya kenapa? Oh, itu lengannya.
Soal kebakaran aja belum jelas.
Itu yang meninggal juga siapa kita kagak tahu.
Terus sekarang lo kagak tahu ada di mana, Din.
Ini keluarga lo kehilangan banget.
Ada lu, Din, Din.
Papa benerin dulu ya. Dah. Yuk, sholat yuk.
Sini, sini, berdiri di sini.
berdiri di sini
Tapi untungnya anak-anak gak terpengaruh.
Dan pada bisa tidurnya.
Gak mencari cari terus.
Rena juga pintar sekali jagain adiknya.

Askara rewel cariin mamanya.
Rena bisa tenangkan adiknya.
Ya Allah.
Kamu tidur di mana sekarang?
Apa kamu bisa tidur nyenyak malam ini, Nit?
Pasti gak teratur kan?
Gimana kondisi tangan kamu yang cedera nih?
Saya mohon ya Allah.
Saya ingin sekali lihat video-video yang pernah saya buat dulu.
Setidaknya saya bisa melihat keceriaan muka.
Saya Andini Karisma Putri.
Mau suka marah. Ah, ah.
Tapi sayang sama keluarganya.
Kenapa sampai sekarang saya masih belum bisa mengingat kejadian-kejadian?
Dalam rekaman video ini ya.
Ketika sekarang saya mulai nyaman dengan keluarga ini.
Saya mulai merasakan.
Kasih sayang dan cinta yang tulus dari keluarga ini.
Ketika saya tahu.
Andin adalah orang yang kuat.
Andin selalu menunggu saya.
Dan ketika saya berusaha.
Perasaan kembali lagi dengan Andin.
Dan sekarang saya ingin membuat Andin bahagia.
Kenapa malah terjadi seperti ini sih ya Allah?
Kenapa malah Andin diculik?
Sebelum diculik Andin juga sakit.
Dan misteri kebakaran di villa belum selesai juga sekarang.
Sebentar lagi juga akan ada panggilan dari kantor polisi untuk semua saksi.
Mata di lokasi. Dan itu juga.
saya ingin membuat andin bahagia
Di.

Anak. Kami semua butuh kamu.
saya dan seluruh anak anak saya
Betapa.
Besar cinta kamu terhadap.
Seperti apa perasaan kamu.
Hidup dalam kesepian selama nyaris 2 tahun ketika saya menghilang.
Tolong kamu jangan panik ya.
Apalagi kamu jangan panik di depan keluarga Pondok Pelita.
Emangnya kenapa, Di?
Apa sampai hari ini keluarga Pondok Pelita belum ada yang tahu keadaannya Mbak Andin?
Iya, mereka masih belum tahu.
Ya, terutama yang belum boleh tahu itu Bu Rosa dan anak anak.
Takutnya mereka panik.
Dan kamu tenang aja.
Saya dan Pak Al mencoba untuk menangani ini secepatnya.
Terus kejadiannya gimana deh kalau
Kalau kamu punya waktu, kamu bisa ceritain nggak sekarang sama aku gimana keadaannya, bisa Mbak Andin tuh sampai diculik tuh kenapa, gimana?
Ya, ini sebenarnya kelalaian saya juga.
Jadi awalnya kita semua mengantar Bu Andin.
Bu Andin masuk di ambulans dan kita mencoba mengantar sampai ke rumah sakit Jakarta.
Tapi ketika di tengah perjalanan.
Mobil ambulansnya Bu Andin dihadang oleh komplotan penjahat.
Sampai akhirnya Bu Andin dibawa sama mereka.
Sampai sekarang kita nggak tahu Bu Andin dibawa ke mana.
Felis dan susternya berhasil dilumpuhkan.
Sampai mereka pingsan.
Kenapa selalu ada Felicie buat Adi untuk menceritakan soal ini?
Bahkan dalam kondisi yang segenting ini.
Iya, tapi sih nggak salah juga karena Felis kan emang ada di sana.
Jernihkan pikiran kamu.
Ini bukan saat yang tepat untuk cemburu, oke?
Ada hal yang lebih penting, yaitu Mbak Andin.
Mbak Andin harus selamat dari tangan penculik itu dan bisa kembali ke tengah keluarganya.
Bel, kamu kenapa?
Ternyata Adi masih gak sadar juga kalau sampai saat ini Felis yang selalu ganggu pikiran aku.
Bel, kamu baik-baik aja kan?
Mengerti di mungkin situasinya dan kondisinya.
Memang sedang genting dan nggak sewajarnya dan nggak seharusnya aku bersikap seperti ini, tapi.
Aku gak bisa kontrol hati dan emosi aku setiap kali kamu nyebutin nama Felis.
Aku benar-benar gak nyaman di.
Aku minta maaf, ini bukan hak aku seperti ini mengatakan hal ini, cuman.
Anggap aja ini mungkin disclaimer untuk pertemuan kita selanjutnya.
Permisi deh.